Uji coba dilakukan dengan protokol kesehatan ketat pada Jumat pagi.
Dari pintu gerbang sekolah, siswa sudah diwajibkan mengenakan masker dan face shield.
Selanjutnya petugas di sekolah sudah siap berjaga.
Mengecek suhu dengan termogan pada setiap siswa yang masuk menggunakan APD lengkap.
Sementara guru lainnya mengarahkan siswa untuk mencuci tangan di tempat yang sudah disediakan.
Lalu menunjukkan ruang kelas masing-masing siswa.
Di dalam kelas, tiap meja hanya digunakan oleh satu siswa dengan jarak yang sudah diatur antar siswa.
Dari kelas 7 hingga kelas 9, tiap kelas hanya diisi 10 siswa saja.
Siswa yang masuk disesuaikan nomor urut siswa, nomor 1 sampai 10.
Kemudian hari berikutnya nomor 11 hingga 20 dan seterusnya.
Namun tak semua siswa hadir ke sekolah di pelaksanaan uji coba.
Siswa yang tidak mendapatkan izin orang tua untuk masuk ke sekolah.
Juga boleh melanjutkan pembelajaran lewat daring.
Di SMPN 2 Klaten sendiri, sebanyak 72% orang tua siswa memberikan izin anaknya.
Untuk melakukan uji coba pembelajaran tatap muka di sekolah.
Sementara sisanya tidak mengizinkan.
Dari total 771 siswa, sedikitnya dalam sehari ada 200 orang siswa yang masuk sekolah.
Ada yang tidak masuk karena orang tua tidak mengizinkan.
Ya, sifatnya sedikit agak fakultatif.
Jadi karena syarat untuk tatap muka orang tua mengizinkan ketika kondisi darurat seperti ini.
Maka ketika orang tua tidak mengizinkan anaknya, anak tidak masuk tidak apa-apa.
Kita layani tetap dengan PJJ.
Jadi ada dua pelayanan, tatap muka dan daring.
Uji coba pembelajaran ditargetkan berjalan satu minggu dengan materi protokoler kesehatan.
Jika seluruh uji coba berjalan lancar, nantinya akan dilakukan pembelajaran biasa.
Menggunakan kurikulum nasional yang disederhanakan.
Materi pembelajarannya belum ke pelajaran sekolah.
Materi pembelajarannya adalah protokoler COVID-19.
Protokoler kan cuma 4 hal, bukan 4 halnya.
Tetapi pelatihannya ini kita latih keluar, masuk, jaga jarak, baris, mau ke mana, jaga jarak.
Oh, ini terlalu dekat, mundur.
Kemudian bagaimana cuci tangan yang benar.
Sementara para siswa mengaku senang bisa belajar di sekolah untuk pertama kalinya.
Meski merasa kurang nyaman dengan segala pembatasan selama pandemi,
Mereka mengaku berusaha untuk menyesuaikan dengan kondisi.
Senang, bahagia.
Bisa masuk sekolah impian.
Mungkin dari rumah tadi sudah dibekali, dipesan apa-apa saja sama orang tua?
Jaga jarak, patuhi protokol kesehatan, patuhi peraturan sekolah.
Oh gitu. Dari rumah bawa bekal apa saja ini hari pertama?
Oh, buah ya? Iya.
Diharapkan para siswa tetap bisa menjalankan protokol kesehatan sesuai arahan yang diberikan.
Para siswa juga disarankan saat berangkat sekolah untuk menggunakan sepeda sendiri atau diantar oleh keluarga.
Dan menghindari penggunaan angkutan umum.